Ada yang jatuh gitu. Jadi.
Ya, Kal, kenalin ini Tristan. Dia
Iya udah gak apa-apa kok. Aku udah kenal.
Kita harus didukung. Digas. Harga diri.
Eh, Yan, Yan, seneng amat lu.
Urusannya sama Meli udah kelar?
Kira gue lega juga, Kal. Walaupun gue sampai dipukulin sama Tante Rere.
Tapi itu gak masalah, Kal. Perjuangan cinta Ian membawakan hasil yang manis.
Ternyata Meli masih cinta dong sama Ian.
Iya, mantap. Ian, Meli mah kelepek-kelepek sama lo ya.
Lu romannya seneng banget sih, Yan.
Asal be urusan anak muda yang hatinya sedang berbunga-bunga.
Kalau urusan begitu sih Babe juga tahu.
Babe kan juga pernah muda.
Harus jelas dong juntrungannya.
Masa cuma begini doang?
Gak tahu tuh, Be.
Biasa, dua leader kita pacaran melulu, be.
Omongan lo gak usah sinis gitu dong.
Eh, asal lo tau ya.
Omongan-omongan lo itu yang bikin memecah belah persatuan kita.
Ini juga buat yang lain ya.
Haikal tuh betul ngomongannya. Nih.
Babe kasih tahu ya.
Kalau memang mau nyampein unek-unek atau kritik sama seseorang.
Sampein secara personal.
Ajak dia ngomong baik-baik.
Bisa juga sih di depan forum, di tempat orang banyak itu nggak apa-apa di forum resmi.
Tapi orang yang bersangkutan harus ada di situ.
Kalau kagak ya bisa gibah hukumnya.
Tahu lu, Pan.
Gibah tuh hukumnya. Tahu nggak lu gibah?
Lu juga, Yan.
Lu nggak boleh begitu.
Kalau orang lagi dikasih tahu lu dengerin aja.
Jangan sok ngikutin kasih tahu lagi.
Emang lo tahu?
Ya udah, lu tenang aja deh.
Supaya ada yang musyawarah.
Harus ada bakti sosialnya, harus ada manfaatnya kita ngumpul-ngumpul.
Biar jelas juntrungannya.
Be.
Be, makasih ya Be, udah selalu dukung anak warrior.
Itu kan biasa, Kak.
Yang namanya kita lagi ngumpul begini kan sama semuanya kita mesti saling ingetin soal kebaikan.
Haikal pamit duluan ya, Be.
Ya elah Babe, kayak nggak tahu aja. Pasangan muda.
Ya elah, biasa.
Mau jemput Cindy.
Ya udah cepetan udah berangkat.
dan lu jemput ntar udah ngambek
aku lagi siapa namanya sindi
Cindy yang bawa kue kemarin itu, Be.
Oh, dia ya?
Pamit dulu ya, Be.
Aku seneng deh.
Sekarang lihat kamu udah mulai membaik nih.
Tapi aku mau minta maaf ya, soalnya kemarin-kemarin aku diemin kamu.
Habisnya aku kesel sama Abah.
Masa iya aku disuruh berhenti buat balapan?
Belum lagi kamu.
Kamu malah dukung Abah, nyuruh-nyuruh aku berhenti.
Bukannya ngedukung aku gitu depan Abah, biar Abah juga ngedukung apa maunya aku.
Tapi aku ngelakuin itu semua justru kan karena aku sayang sama
Sekarang kan aku udah tahu semuanya.
Kemarin juga kan kamu udah ngejelasin.
Makasih ya udah sayang sama aku.
Makasih juga udah mau ngerawat aku, Om.
Tapi sebenarnya aku tuh gak nerima.
Kamu diginiin sama Alex dan yang lainnya itu.
Mereka tuh gak bisa dibiarin kayak gitu aja loh.
Terus terusan berulah ulah lagi kayak gini.
Ini tuh aku harus bener-bener telepon Boy.
Enggak, jangan, Ray.
Gak usah pakai telepon boy segala.
Aku gak mau justru karena masalah ini.
Ntar ngerembet ke semuanya.
Ya tapi aku tuh gak nerima kamu diginiin loh ya.
Tapi please, jangan, Ray.
Aku cuma gak mau.
Karena masalah kecil kayak gini.
Ntar makin gede masalahnya.
Aku seneng sekarang kamu udah bener-bener berubah ya.
Udah gak kayak dulu lagi.
Kan kamu tahu.
Karena cinta aku sama kamu.
Dengan menyebut namamu ya Allah.
Yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang.
Hamba mohon ampunanmu ya Allah.
Hamba hanya menyembah.
Hanya padamu ya Allah.
Hamba terpaksa menerima tantangan si Kobar.
Tapi si eta mah.
Sok ngakalan wae.
Gusti ampura ya Allah.
Ya Allah, berikanlah hamba keselamatan.
Jaga jarak aman.
Ya tuh neng ya tuh mundur.
Ulah nyosor juga.
Kemot, badan kamu udah enakan belum?
Alhamdulillah udah mendingan, Bah.
Tapi lebih bagus lagi kalau kamu pulang ke rumah.
Saya takut orang tua kamu nyariin kamu.
Makasih ya udah mau ngerawat saya.
Abah antar keluar yuk.
Udah tenang.
Abah juga dulu anak motor.
Gak apa-apa, Abah.
Kalau nyampe rumah, telepon.
Jangan lupa soal pinjam meminjam.
Iya, beres, Bah.
Bisik bisik apaan tuh?
Bayi gorila ntar tersinggung lagi.
Ya, ingat ya.
Beres, Bah. Siap.
Yaudah, saya pamit pulang dulu deh, Bah.
Eh, cium tangan lupa.

kok mama desis desis kayak ular
Itu udah anugerah yang terindah.
Dan karena itu.
Demi persahabatan kita.
Dan cinta kita.
Babe jadi ngeganggu nih malam-malam.
Belum mau tidur kan?
Ada apaan, Be?
Tumben banget telepon Boy.
Soal Boy mau bentuk klub.
Gabungan antara anak-anak warrior.
Ya supaya jangan terkatung-katung.
Bisa banyak ributnya.
Gue jadi gak enak nih ngelupain masalah itu.
Lupa kan sifat manusia.
Nanti sore Boy kumpulin semua anak anak.
Dan kita bakal bentuk klub motor yang baru.
Nah, itu yang Babe mau.
Tapi inget ya.
Jangan lupa.
Insya Allah gak lupa lagi, Be.
Sumpah deh, permainan piano kamu tuh.
Aku justru kagum banget sama kamu.
Soalnya aku tuh belum pernah nemuin orang semuda kamu.
Tapi mainnya udah sekeren itu.
Bawa kendaraannya.
Aku dijemput nanti.
Kayaknya Sindri jemput pacarnya nih.
Aku nunggu di sini aja deh.
Kamu pulang duluan aja.
Aku pulang duluan.
Enggak lah, nggak mungkin.
Masa aku ngebiarin cewek seperti kamu berdiri pinggir jalan kayak gini?
Udah malem tau.
Ntar ada apa-apa lagi.
Kayak ada sesuatu di rambut kamu.
Enggak, barusan di rambut aku tuh.
Ada yang jatuh gitu.
Oh ya, Kal, kenalin ini Tristan.
Ya udah gak apa-apa kok.
Aku udah kenal. Tristan.
Aku balik duluan.
Ya.
Hati-hati.
aku udah kenal
aku balik duluan ya